Maaf, Nis, lama banget ya.
Kamu itu bukan nyonya lagi di sini.
Kamu cuma asisten rumah tangga loh di sini.
Makanya kerjaan kamu tuh yang bener.
Iya, Nis. Ada apa?
Mata ketemu mata, hati bertemu hati, itu yang dinamakan cinta.
Wah, banyak amat, Bu, bekal makanannya.
Ya takutnya nanti Cherry atau Abi mau nambah.
Wah, sedap nih kayaknya rasanya nih.
Menu spesial nih.
Aku ingin selalu.
Ada di dekatmu.
Lama-lama di rumah itu.
Gimana caranya aku bisa bantu mereka?
Gimana caranya aku bisa nemuin mereka terus?
Aku gak bisa berharap sama Odeng untuk kasih laporan.
Aku harus ada di sana gimana caranya.

itu kalau dara bikin liat bukan tiga ratus tujuh puluh tujuh yang bikin kengat
ini jelapan baru dari seseorang
itu juga tinggi nyara juga union industri
Lagi.

Coba ngasih kayak satu perusahaan dia buat aku.
Ngasih uang juga enggak.
Aku gak mau nunggu lebih lama lagi.
Kaki Abi udah bisa mulai ngerasain sesuatu loh.
Berarti sebentar lagi Abi akan segera pulih lagi nih.
Tante seneng banget dengernya.
Berarti kalau Abi udah bisa.
Jalan lagi.
Abi udah bisa sekolah dong.
Bisa dong sekolah.
Main bola, main lari-larian.
Apa aja bisa dilakuin.
Kaki Abi sembuh.
Lambat banget kamu kerjanya.
Gimana caranya kamu harus secepatnya.
Bikin aku kembali.

Sekarang dia malah mulai ngejauh lagi dari aku.
Kenapa aku sekarang berat melakukan ini?
Kenapa aku mulai merasakan kalau Dokter Fahri
Gak sepatutnya bersama dengan wanita lain.
Eh, Abi, kok ngomongnya begitu?
Sih? Ih.
Kangen ya sama om dokter.
Abi juga kangen.
Tante dipanggil sama Tante Nisa.
Ya udah gak apa-apa.
Tante balik kerja.
Abi lanjutin makan dulu sendiri ya.
Tante Dewi ke sana dulu.
Habisin makannya.
Tante yang sabar ya.
Pasti Abi bantuin tante tuh.
Dari Tante Mata Melotot.
Pokoknya Tante Nisa itu kan tantenya Abi.
Kemarin itu cuma salah paham.
Tante Dewi sekarang kerja dulu.
Lama banget ya.
Kamu itu bukan nyonya lagi di sini.
Kamu cuma asisten rumah tangga loh di sini.
Makanya kerjaan kamu tuh yang bener.
Ini resep, kamu tebus obat cherry.
Dan jangan lupa beliin Cherry makanan.
Karena dia nggak mau makan masakan kamu.
Takutnya dikasih racun lagi.
Dah.
takutnya dikasih racun lagi
takutnya dikasih racun lagi
Cherry gimana badannya?
Cherry udah enakan.
Cherry lapar, Tante.
Tante beliin makanannya jangan lama-lama ya.
Bibi Dewi beli makannya jangan lama-lama ya, Bi.
Tunggu apa lagi?
Aduh, kenapa sih?
Ya, aku nggak bisa fokus dengan kerjaan aku nih.
Udah banyak banget ya.
Nggak bisa kayak gini, kerjaan kamu masih banyak.
Mikirin aku juga gak?
Nggak usah halu.
Untuk ngasih lunchbox ke Mas Fahri.
Tapi gak ada yang bisa aku lakukan selain ini.
Untuk mengungkapkan rasa terima kasih aku untuk dia.
Aku sering ketemu Mas Fahri.
Tapi kenapa sekarang kok jadi gugup seperti ini mau ketemu sama dia?
Nah, satu lagi.
Kamu lihat Dewi nggak?
Saya lihat pergi, Bu.
Enak banget dia keluyuran jam kerja kayak gini.
Udah tahu hari ini Abi terapi.
Berani-beraninya dia malah pergi.
Apa nggak sebaiknya.
Ibu istirahat aja.
Jantung ibu kan habis kumat.
Kamu gak usah ikut campur.
Emang kamu tuh siapa?
Kurang ajar banget nih si Dewi ya.
Udah mulai dia.
Aku SMS dari tadi gak ada dibalas sama dia.
Duh, kirain Dewi.
Malah ngasih tahu kalau hari ini terapinya Abi.
Jadi bingung kan aku?
Gara-gara aku ngakuin dia sebagai anak kandung aku.
Terus aku harus nemenin dia terapi.
Nyusahin banget nih anak.
Tapi sebenarnya boleh juga sih aku ketemu sama Mama Retno.
Jadi aku bisa speak speak sama dia.
Supaya aku bisa dapat duit dari dia.